Kita ke informasi selanjutnya setelah berkas dinyatakan lengkap atau P21 oleh Kejati dan dilimpahkan ke Kejaksaan Negeri Surabaya.
Vanessa Angel resmi ditahan di Rutan kelas 1 Medaeng, Sidoarjo.
Didampingi oleh sejumlah petugas, Vanessa keluar dari ruangan pemeriksaan Kejaksaan Negeri Surabaya dan langsung masuk menuju mobil tahanan.
Usai dilakukan pelimpahan ke Kejaksaan Negeri Surabaya, Vanessa Angel akhirnya dikirim ke Rutan kelas 1 di Medaeng, Sidoarjo.
Menurut Kepala Kejaksaan Negeri Surabaya, Vanessa Angel akan ditahan selama 20 hari, penahanan hingga tanggal 17 April mendatang.
Dinyatakan lengkap formil maupun material, dikarenakan memang sudah memenuhi unsur dari pasal yang itu.
Cuma kalau masalah kenapa barang bukti yang kami terima cuma hanya ini, nanti coba tanyakan penyidik.
Karena yang menyita awal adalah penyidik.
Sebelumnya berkas perkara Vanessa.
Angel dilimpahkan ke Kejaksaan Negeri Surabaya pada Jumat siang.
Proses pelimpahan berkas berlangsung selama 2 jam yang meliputi penandatanganan administrasi serta penelitian berkas tersangka dan barang bukti.
Vanessa turun dari mobil tahanan dengan pengawalan ketat.
Vanessa sendiri enggan untuk menjawab pertanyaan dari awak media.
Vanessa terlibat kasus pelanggaran Undang-Undang ITE karena diduga melakukan penyebaran konten asusila.